Kita ke informasi lain, 4 tersangka warga negara Taiwan Jumat siang dipindahkan dari Polda Kepulauan Riau ke Dermaga Bea Cukai Pelabuhan Sekupang Batam, Kepulauan Riau.
Mereka dibawa beserta dengan barang bukti 1,6 ton sabu.
Pemindahan tersangka dan barang bukti ini mendapat pengawalan ketat.
Barang bukti sabu 1,6 ton disimpan dalam 81 buah karung, sementara empat tersangka diangkut menggunakan mobil barakuda.
Dengan pengawalan ketat dari aparat Brimob bersenjata lengkap.
Jumat sore, Kapolri Jenderal Tito Karnavian dan juga Menteri Keuangan Sri Mulyani menggelar rilis resmi terkait pengungkapan upaya penyelundupan narkotika ini.
Kita sudah terhubung lewat sambungan Skype ini dengan jurnalis Transmedia, ada Agus Iswanto di Batam, Kepulauan Riau.
Agus, selamat sore. Kalau kita lihat tadi dari hasil ekspos yang dilakukan ada dihadiri juga oleh Kapolri.
Ada Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Apa poin-poin yang disampaikan oleh Kapolri dan juga Menteri Keuangan ini terkait dengan upaya ataupun kasus dengan 1,6 ton sabu ini, Agus?
Yang pertama, rekan Renhat, diinformasikan oleh Kapolri, yaitu Jenderal Tito Karnavian pada sore hari.
Persisnya di lokasi dermaga Pelabuhan Logistik Kupang Batam.
Memberikan aplaus kepada para jajaran kepolisian.
TNI dan Bea Cukai Batam terkait penangkapan 1,6 ton kilogram, 1,6 ton sabu di sebuah kapal bermuatan.
Sebuah kapal berbendera Singapura yang berasal dari Taiwan.
Nah, ada pun beberapa poin. Yang pertama adalah meningkatkan sinergitas antara aparat, terkhusus jajaran yang ada di wilayah.
Perairan.
Kepulauan Riau. Ya, rekan Rehat. Baik, ya Agus.
Ini kan setelah kemudian empat tersangka dan juga barang buktinya ini.
Dipindahkan dari Polda Kepulauan Riau ke Dermaga Bea Cukai Pelabuhan Sekupang, Batam, Kepulauan Riau ya.
Nah, setelah kemudian ada proses pemindahan ini, bagaimana dengan pengembangan kasus ini?
Yang memang ini kan cukup mengagetkan ya karena jumlahnya begitu besar, 1,6 ton sabu.
Bagaimana kemudian nanti proses.
Perkara ini dikembangkan lebih luas lagi?
Ya, informasinya keempat warga negara Taiwan ini akan dibawa ke Jakarta ya untuk dilakukan penyidikan.
Oleh Satgasus Mabes Polri.
Barang bukti, apakah itu berasal dari Taiwan?
Atau berasal dari sejumlah negara yang disinyalir, yaitu seperti Filipina, seperti Thailand.
Nah, pun sejauh ini yang bisa dipastikan adalah keempat warga negara ini akan dibawa ke Jakarta untuk dilakukan penyidikan.
Baik, jadi akan dibawa ke Jakarta keempat tersangka yang tadi di Kepulauan Riau, kemudian akan dibawa ke Jakarta untuk penyidikan lebih lanjut.
Terima kasih Agus Iswanto, jurnalis Trans.
Media untuk laporan Anda.